Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Habiburokhman mengatakan sosok yang akan maju dalam Pilkada Jakarta akan ditentukan oleh Ketua Umum Prabowo Subianto.
Hal ini disampaikan Habiburokhman terkait munculnya sejumlah nama dalam bursa Pilkada Jakarta dari Partai Gerindra.
Nama-nama tersebut diserahkan ke DPP dan akan ditentukan oleh Prabowo Subianto.
Dicalonkan dari Partai Gerindra di luar dari nama-nama yang diusulkan oleh DPD tersebut.
Semua hak prerogatifnya ada di tangan Pak Prabowo Subianto.